Anggota Parlemen Partai Buruh Murray Watt mengatakan hal ini berarti kehilangan kesempatan penting untuk mendengarkan pendapat orang-orang First Nations atau pribumi dan membuat perubahan positif.